Kami berikan kesempatan untuk Capres nomor urut 1 Bapak Anies Baswedan menanggapi jawaban yang disampaikan oleh Pak Ganjar.
Nah, terkait pertanyaan tadi, bahkan kalau bisa saya koreksi dikit ya.